Aksi perkelahian ini terjadi di salah satu tempat perbelanjaan di jalur Trans Sulawesi.
Kelurahan Manggali, Kecamatan Palangga, Kabupaten Goa, Sulawesi Selatan pada Selasa malam.
Dalam rekaman video amatir, tampak seorang pemuda yang berprofesi sebagai juru parkir.
Terlibat perkelahian dengan sejumlah pemuda lainnya dan disaksikan oleh puluhan warga.
Perkelahian itu akhirnya terhenti setelah salah seorang aparat TNI turun tangan melerai.
Korban mengaku tak tahu menahu apa awal permasalahan yang berujung pengeroyokan itu.
Berapa orang yang datang? Ya, kurang lebih 20 orang. Aparat kepolisian yang menerima laporan langsung menggelar olah TKP.
Sementara para pelaku yang langsung kabur meninggalkan lokasi kini masih dalam pengejaran.
Salah seorang tukang parkir Indomaret di Jalan Poros Pallangga dikeroyok oleh sekelompok anak muda.
Sementara didalami dari hasil gambar rekaman CCTV tersebut.
Perkelahian di jalan antar pemuda kerap terjadi meski di
Keramaian. Diperlukan kepala dingin untuk menyelesaikan permasalahan, bukannya mengandalkan otot.
Yahya Maulana, Goa, Sulawesi Selatan.